Peristiwa yang dialami pelajar kelas 2 SMP Negeri 5 Padang Ulak Tanding, Kabupaten Rejang Lebong.
Menyisakan kisah duka dan kesedihan mendalam di kalangan guru dan rekan-rekan korban.
Di mata teman-teman dan para gurunya, sosok remaja putri 14 tahun, korban pemerkosaan dan pembunuhan tersebut.
Dikenal ramah dan pandai bergaul.
Tak hanya itu, dalam bidang akademik ia terkenal pintar dan rajin.
Bahkan selalu menduduki ranking 5 besar di kelasnya.
Mereka berharap para pelaku yang saat ini tengah menjalani proses persidangan.
Dijatuhi hukuman setimpal atau bahkan hukuman mati. Kalau keinginan saya tetap dari guru-guru senior tidak setimpal itu ya. Hukum seumur hidup lah setidaknya ya. Tidak setimpal lah 10 tahun, Mas.